Akhirnya ketangkap juga kau lihat. Serahkan gentingan itu. Ayo.
Serahkan gentingan itu.
Jangan.
Tuan Naga, jangan tangkap aku. Aku
Kita CS kan?
Sama anak ini, bos.
Kau memang anak yang manis.
Serahkan kerincingan itu padaku.
Kurang ajar.
Wah.
Kau.
Nih, enggak, aku nggak apa-apa.
Kenapa bangunan ini bisa ada gempa ya?
Tadi naga dan Raja Wali Raksasa.
Terus kamu udah ketemu sama ibu kamu belum?
Makanya dari tadi.
Tadi aku cari-cari.
ibu ibu dimana
Ibu, ibu, ibu di mana?
Kayak suaranya Dogol, Pak. Anak kita, Pak. Iya, Bu. Itu suara Dogol. Jangan keras-keras.
Nanti kalau naga dengar, bisa celaka kita.
Anakku. Murni, kamu anak baik, Nak. Mau membantu Dogol. Iya dong, Bu. Kan Dogol temen aku yang baik. Ya.
Walaupun bikin sebel sedikit sih. Kita harus cepat-cepat.
Gimana sih? Kerjaannya tidur.
Aku kasih ke naga. Biar dia.
Maafkan ibu ya, Nak.
Hasil penjualan telur. Uang. Uang. Duit.
Nggak ngerti kan duit? Nggak ada. Kan dogol hanyut.
Telurnya juga hanyut, Bu.
Kamu tuh telur itu nggak untuk dibuang-buang.
Telur itu untuk dijual, Nak.
Ibu tuh butuh duit.
Kamu gak ngerti banget sih keadaan ibu.
Ibu nggak habis pikir deh.
Ya, Bu.
Siapa kerbau
Ibu selama ini.
Berlaku kasar kepada kamu.
Semata-mata ibu tidak ingin membuat kamu malu.
Kalau kamu tahu bahwa bapak kamu seekor kera.
Alhamdulillah.
Ayo.
Sebentar lagi goa ini akan hancur, Bu. Ayo cepat.
Kalian tunggu di sini sebentar ya. Bapak harus menyelamatkan kerbau-kerbau yang lain ya. Sebentar aja.
Wah.
Sabar aja, Naya.
Menyelamatkan kerbau-kerbau yang lain. Sabar.
Sekali dari tempat ini.
Kerbau saja.
Ayo.
Kita terbang, ayah. Yuk. Bapak, minum dulu. Dogol mau? Ya, Ibu.

Lumayan ya.
Mati.